Suatu waktu, ada putri bernama Luna.
Dia memiliki sepasang mata coklat besar yang indah.
Rambut yang panjang dan berkilau seperti langit malam.
Dan dia memiliki wajah yang cantik.
Tapi kisah dengan putri cantik ini memiliki akhir berbeda.
Hati Luna tidak merasakan kebahagiaan apa pun.
Luna tidak pernah tersenyum.
Kekuatan jahat yang bersemayam di dalam cermin.
Mengutuk Putri Luna ketika dia masih kecil.
Suatu hari, sang putri muda sedang bermain dengan boneka.
Yang mirip dengannya dengan wajah tersenyum.
Luna terkejut dirinya sendiri saat dia melihat ke cermin.
Gadis kecil sepertimu adalah favoritku.
Penyihir itu menakuti sang putri muda.
Siapa kau? Apa yang kau inginkan?
Tidak, gadis konyol, aku ingin yang paling terang di ruangan.
Perhiasanku? Aku tidak paham.
Pergi kau penyihir.
Kau tidak cukup pintar dan juga tidak sopan.
Saat mereka sedang berdebat.
Luna berbicara dengan kasar kepada penjahat kesombongan.
Aku akan mengambil darimu apa yang paling kau sukai.
Aku mengutukmu dengan kesedihan.
Putri yang cantik dan sedih.
Kau akan membayar untuk harga dirimu.
Setelah mengutuk Luna muda.
Penjahat kesombongan menghilang ke cermin dengan kilatan terang.
Sejak hari itu dan seterusnya, Putri Luna tidak pernah tersenyum.
Tidak pernah tertawa.
Dia tidak bisa.
Bahkan jika dia ingin, bagaimana dia bisa?
Aku punya semua kekayaan dan juga emas.
Yang sungguh aku inginkan hanyalah senyuman di wajah gadis kecilku.
Sudah cukup, aku harus lakukan sesuatu.
Raja memanggil semua menterinya pada tengah malam.
Untuk meminta nasihat tentang masalah ini.
Yang Mulia baru saja mengumumkan bahwa siapa pun yang dapat membuat Putri Luna tersenyum.
Akan diberi hadiah sekantung emas.
Itu adalah hari yang menyenangkan penuh janji.
Kerumunan meraung bersamaan, tetapi sang putri bahkan tidak menyeringai.
Tindakan keberanian ini adalah pemandangan yang harus dilihat.
Namun itu tidak bisa membuat gadis kecilku terkesan.
Pangeran ini sedang melamun.
Tapi Luna bahkan tidak berkedip.
Pemandangan yang langka.
Buah memenuhi kerajaan dengan aromanya yang manis, membuat setiap orang mengeluarkan air liur.
Putri Luna menatap buah itu dengan mata kosong.
Sedikit yang diketahui orang banyak bahwa dia kehilangan nafsu makan.
Banyak pria dan banyak hewan dari jauh mencoba peruntungan mereka.
Tapi tidak satupun dari mereka berhasil.
Sang putri tidak mungkin terhibur.
Upaya untuk memaksakan senyum di wajah Putri Luna ini hanya membuatnya semakin sedih.
Ayah, aku lelah.
Aku akan tidur sekarang.
Luna menyendiri dan menjauhkan diri dari raja.
Dia pikir dengan mengasingkan dirinya, dia melindungi sang ayah dari kesedihannya.
Dia menghabiskan hari-harinya sendirian di kamarnya.
Luna berhenti mencintai dirinya dan kehilangan nafsu.
Makan. Makanan enaknya tidak bisa membuatnya tertarik.
Sang putri benar-benar berhenti melihat dirinya di cermin.
Itu mengingatkannya pada hari dia dikutuk.
Sang putri berdiri sendirian di balkonnya selama berhari-hari.
Kutukan membayangi seluruh kerajaan seperti awan gelap.
ada beberapa orang yang berpikir bahwa dia akan menangkap putri
Di pedesaan, jauh dari kastil, hiduplah seorang pemuda yang tersenyum tidak peduli betapa sulitnya hidup.
Irwin, kau telah bekerja tanpa henti.
Ini, ambil emas banyak yang kau inginkan sebagai hadiah.
Terima kasih, Tuan.
Aku butuh minum air.
Mungkin itu memang maksudnya.
Setidaknya aku harus minum air ketika aku haus.
Aku akan bekerja lebih keras besok.
Oh, Irwin, kau sudah lakukan yang terbaik hari ini juga.
Tuan yang baik, kau memang sangat murah hati.
Aku akan pamit, Tuan, dan pergi mengambil air dari sumur.
Oh, sungguh keberuntungan yang buruk.
Mungkin hidup mencoba memberitahuku sesuatu.
Aku harus tetap bahagia, bekerja lebih keras dan tetap bersyukur atas semua yang kumiliki.
Bulan-bulan berikutnya agak keras.
Kelaparan melanda seluruh pedesaan.
Hewan ternak menjadi lemah dan tanaman mati.
Tapi Irwin bekerja lebih keras dari sebelumnya dan menghasilkan buah dari pertanian yang hidup subur dan hijau.
Hewan-hewan itu tampak sehat dan bahagia.
Oh, Irwin, kerja kerasmu telah membuahkan hasil.
Kau bisa mengambil emas sebanyak yang kau mau dan pergi berlibur.
Kau layak untuk itu.
Terima kasih, bos. Aku hanya melakukan pekerjaanku.
Peternakan ini rumahku, hewan-hewan ini adalah temanku.
Air terasa lebih manis setelah seharian bekerja keras.
Aku merasa senang dan penuh harapan.
Sumur, sumur, sumur.
Irwin bertahan dan terus bekerja keras dengan senyuman bahkan ketika mungkin tidak menguntungkannya.
Dia terus menggunakan air sumur untuk menjaga pertanian tetap hidup dan seiring waktu.
Apa yang telah tenggelam ke dasar sumur melayang ke arahnya.
Bocah manis itu memang mendapatkan hiburan.
Oh ya ampun, aku belum pernah melihat pohon setinggi itu dan langit yang indah.
Hai pria manis. Aku ingin makan keju, tapi aku kekurangan uang. Maukah kau memberiku
Koin emas?
Erwin tidak ragu-ragu sejenak dan menyerahkan salah satu koin emasnya kepada tikus itu.
Ini dia tikus lucu.
Terima kasih, sobat manis. Sampai jumpa.
Irwin memiliki sifat yang langka.
Dia tersenyum dan memberikan pujian kepada setiap orang asing yang bertemu dengannya.
Hai sobat, kenapa kau menangis?
Aku mengalami minggu yang berat, Tuan.
Apa ada yang bisa aku bantu?
Ya, aku butuh beberapa emas.
Kau memiliki koin emas?
Oh, kumbang kecil, ini adalah hari keberuntunganmu.
Ini, aku punya cukup untukku.
Kau murah hati sekali, pangeran yang tampan. Aku akan mengingat kebaikanmu.
Tidak usah dipikirkan, Kumbang. Mungkin kau lebih membutuhkannya dariku.
Dan hei, aku bukan pangeran.
Kumbang yang terisak berhenti menangis dan senyum perlahan menutupi wajahnya.
Aku sudah cukup istirahat, aku harus melanjutkan.
Irwin bepergian melalui negeri yang tidak dikenal.
Dia sekarang hanya memiliki satu koin emas.
Tapi hatinya yang besar dan jiwanya yang baik selalu riang.
Oh, pemuda, aku perlu membawa anakku ke sekolah renang.
Aku butuh beberapa emas. Maukah kau meminjamkanku?
Tunggu, itu mencurigakan.
Di mana kau belajar bicara seperti itu?
Kau memiliki sekolah renang juga, keren sekali.
Terima kasih, aku berjanji untuk membantumu pada saat kau membutuhkan.
Terima kasih. Sampai jumpa.
Dan akhirnya, dia tanpa ragu memberikan koin emas ketiga dan terakhirnya kepada ikan lele.
Dan sekarang sudah habis. Dia tidak punya apa pun selain senyum cerahnya.
Kota besar membingungkannya dan dia merasa tersesat dan mulai berjalan berputar-putar.
Matahari menyinari kerajaan, itu sore yang panas.
Menatap matahari yang terik, Irwin kebetulan berjalan melewati para pengawal kerajaan.
putri luna sedang menatap matahari
Luna sedang menatap keluar jendela di menara gadingnya.
Mata mereka bertatapan.
Kerutan Irwin menghilang dan saat dia menatap Putri Luna, semua kekhawatirannya tampak kecil.
Irwin lupa bahwa dirinya lelah dan haus.
Melamun, dia kehilangan keseimbangan, tersandung dan jatuh ke kolam berlumpur dengan wajah lebih dulu.
Dia kehilangan kesadaran untuk sementara waktu.
Melihat Irwin dalam kesulitan, tikus, kumbang, dan ikan lele, mereka semua bergegas membantunya.
Ini tidak mungkin, ini tidak boleh terjadi.
Wajah Putri Luna berbinar melihat pemandangan aneh ini dengan senyum terindah dan dia mulai tertawa terbahak-bahak.
Aku belum pernah melihat sesuatu yang begitu lucu sepanjang hidupku.
Apakah itu putriku?
Kedengarannya seperti suaranya yang manis.
Tawa nyaring sang putri tidak bisa menahan kutukan gelap.
Cermin itu pecah berkeping-keping.
Kekuatan cinta adalah hal yang lucu.
Itu bisa menghapus kutukan gelap dalam beberapa menit.
Dunia Luna dipenuhi dengan warna, cahaya, dan tawa.
Raja menjadi senang.
Ayah, aku ingin sekali mengundang orang ini ke istana.
Dia membuatku tertawa, dia membuatku tersenyum.
Apa yang kalian tunggu?
Segera bawa pemuda tampan itu ke istana ini.
Pemuda, kau telah membuat putriku tersenyum.
Kau dapat memiliki semua emas yang dimiliki kerajaan.
Dan kau juga dapat menikahiku jika kau mau.
Putri Luna dan Irwin menghabiskan beberapa hari berikutnya dengan mengobrol dan tertawa.
Putri Luna mulai merawat dirinya sendiri, dia makan dengan benar, dia belajar bagaimana tersenyum lagi.
Rakyat yang terhormat.
Raja mengundang kalian semua untuk datang ke pernikahan Agung Putri Luna.
Kau terlihat cantik, Luna. Kau memang cantik.
Sejak hari itu dan seterusnya, Putri Luna dan Irwin berjanji akan selalu ada untuk satu sama lain dengan senyuman dan canda, tidak peduli waktu atau tempat.